Ya, buntut dari ramainya penolakan timnas Israel U20, FIFA akhirnya membatalkan drawing yang akan dilakukan 31 Maret mendatang di Bali.
Pesan pembatalan dari FIFA ini sifatnya masih lisan yang disampaikan ke Ketum PSSI sekaligus Ketua LOC Erick Thohir.
Tapi apakah keputusan pembatalan ini bisa jadi alarm bagi dunia pesepak bolaan Indonesia di masa yang akan datang?
Kita akan membahasnya malam ini bersama pengamat sepak bola Indonesia, Akmal Marhali. Selamat malam, Bung Akmal.
Selamat malam, Bung Taufik.
Ya, ini bagaimana Anda melihat pembatalan yang dilakukan oleh FIFA ini?
Ya, ini menggambarkan bahwa FIFA itu tidak bisa diintervensi dengan urusan politik.
Bahwa sepak bola adalah olahraga yang punya lex sportiva atau hukum tersendiri yang tidak boleh diganggu gugat.
Jadi gugatan misalnya tidak mau menolak Israel karena kepentingan politik dan sebagainya.
Itu tidak kemudian menggoyahkan FIFA untuk menjalankan apa yang sudah mereka tetapkan.
Dari awal ketika mereka mau menggelar Piala Dunia U20.
Jadi kan dari awal kan tidak ada pilihan bahwa kita Indonesia tuan rumah syaratnya tidak boleh ada Israel.
Tidak ada. Ketika Indonesia mencalonkan diri sebagai tuan rumah, apa pun dan siapa pun pesertanya akan diterima dengan sebaik-baiknya.
Tapi pada akhirnya sekarang kan pro kontranya semakin meruncing.
Ditambah lagi misal awalnya dari ormas-ormas Islam, tapi kemudian masuk ke ranah politik.
Para politisi yang kebetulan gubernur ya, dua gubernur.
Yang pertama adalah Iwayan Koster dari Bali, kemudian juga Ganjar Pranowo dari Jawa Tengah yang menolak kehadiran Israel.
Sekarang bagaimana mau digelar undian Piala Dunia kalau pesertanya saja tidak boleh datang.
Ini kan harusnya ditangkap secara logis oleh para politisi kita, termasuk ya para negarawan kita lah.
Jangan kemudian campur adukan olahraga dengan kepentingan kepentingan politik mereka menuju 2024.
Sekarang kalau mau bicara politik, harusnya bicaranya kemarin tahun lalu pada 20 sampai 20.
4 Maret 2022 ketika digelar Interparliamentary Union di Nusa Dua Bali.
Yang ketika itu pesertanya Israel dan disambut baik oleh Indonesia sebagai penyelenggara.
Kemudian juga ada kegiatan olahraga misalnya kejuaraan dunia dua ribu.
Misha Zilberman, pebulu tangkis Israel bisa main di Indonesia pada 10 sampai 16 Agustus 2015.
Pada tahun lalu Yuval Semla dan Noah Siran, dua atlet panjat tebing Israel.
Ikut kejuaraan dunia yang digelar di Jakarta pada 24-26 September 2000.
Dan bulan lalu ada Michael Jacoblet, atlet balap sepeda yang tampil di Velodrome Jakarta.
Kejuaraan dunia dan meraih peringkat 3, bahkan bendera Israel ketika itu dinaikkan.
Walaupun lagu kebangsaan tidak dinyanyikan karena berada di peringkat 3.
Lagu kebangsaan hanya dinyanyikan buat atlet yang menjadi juara.
Tapi nggak ada masalah apa-apa. Kenapa kemudian?
Piala Dunia yang sudah ditunggu-tunggu sejak 2010.
Disiapkan segala sesuatunya, mulai dari masalah pendanaan, masalah pelatnas, masalah infrastruktur, masalah keamanan, masalah akomodasi, kok tiba-tiba ditolak gitu kan.
Itu artinya Anda melihat ada unsur politik yang kental dalam kasus ini begitu?
Oh, sangat, sangat kental. Kalau tidak kental nuansa politik, kenapa kemarin misalnya Interparliamentary Union yang kaitannya dengan politik juga kok tidak dibantah gitu kan?
Dan tidak kemudian ada penolakan kehadiran Israel.
Nah, ini kaitannya harus saya katakan.
Saya bukan orang politik tapi penggemar sepak bola, tapi ini kaitannya benar-benar sudah masuk ke ranah politik.
Apalagi para politisi yang menyampaikan dalam berbagai diskusi.
Mereka hanya menyampaikan kita siap gelar Piala Dunia tanpa Israel.
Karena Soekarno dulu melakukan itu semua.
Dan harus diyakini oleh para politisi ini.
Politisi kadang-kadang apa namanya bermuka dua.
Mereka kan politik itu kan tidak ada yang abadi, tidak ada kawan abadi, tidak ada musuh abadi.
Abadi adalah tujuan.
Politik selalu bicara soal situasi dan kondisi.
Jangan samakan situasi zaman Soekarno dengan zaman sekarang.
Zaman Soekarno memang ketika itu banyak negara-negara Asia menolak Israel.
Sampai kemudian di Asian Games, hampir separuh peserta Asian Games menolak Israel.
Yang pada akhirnya Soekarno mendeklarasikan digelar Ganevo.
Tapi setelah itu pada 1969 kualifikasi Piala Dunia Indonesia itu bertemu dengan Israel.
Bermain imbang 1-1.
Saya ingat sekali yang mencetak gol adalah Sucipto Kuntoro.
Kemudian dari Israel yang mencetak gol adalah namanya Glazer.
Dan kemudian Indonesia hanya kalah selisih gol.
Yang lolos akhirnya Israel ke Piala Dunia 1970, tinggal dibuka datanya.
israel adalah peserta piala dunia seribu sembilan ratus sembilan puluh
Artinya jangan juga kemudian samakan Rusia.
Rusia kan berbeda kasusnya dengan Israel saat ini.
Rusia ketika kemudian diputuskan oleh UEFA dan FIFA untuk dicoret jadi peserta kualifikasi Piala Dunia.
Itu karena Rusia sedang melakukan invasi kepada Ukraina.
Dan semua negara-negara Eropa menentang itu semua.
Termasuk negara-negara Asia dan negara-negara Amerika Latin.
Ya, apa namanya, Swedia, Polandia, kemudian Republik Ceko, Prancis, Jerman.
Mengutuk agresi yang dilakukan oleh Rusia kepada Ukraina.
Tapi Rusianya tetap melakukan itu semua.
Yang pada akhirnya diminta oleh negara-negara Eropa untuk mencoret Rusia sebagai calon peserta Piala Dunia 2022.
Nah sekarang kan soal Israel nggak ada peserta Piala Dunia yang meminta Israel untuk dicoret.
Yang minta adalah ormas-ormas dan orang-orang kita saat ini yang punya kepentingan-kepentingan politik.
Benar, benar ya.
Kita punya aturan Permenlu nomor 3 tahun 2009.
Kita tidak punya hubungan diplomasi dengan Israel.
Tapi kita tidak punya hubungan diplomasi bukan berarti tidak boleh orang Israel dan orang Indonesia datang masing-masing berkunjung.
faktanya kita tidak punya hubungan diplomasi dengan israel
Kan orang Indonesia aja sering ziarah ke Masjidil Aqsa gitu kan, ke Yerusalem.
Apa namanya, ibu kota dari Israel.
Orang Israel juga banyak yang berdagang di Indonesia.
Kita tidak punya hubungan diplomatik dengan Taiwan.
Tapi Taiwan punya bisnis paling banyak di Indonesia saat ini.
Nah, ini kan jangan sampai standar ganda.
Kalau misalnya soal pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 yang menyatakan bahwa kemerdekaan adalah hak segala bangsa.
Dan oleh sebab itu penjajahan di atas dunia harus dihapuskan.
Itu ideologi dan komite bangsa kita yang tidak akan luntur hanya gara-gara Israel lolos ke Piala Dunia U20 yang digelar di Indonesia.
Bahkan apa namanya Dubes Palestina Zuhair Al-Sun itu memaklumi.
Alumni Israel ikut serta di Piala Dunia dan mereka yakin bahwa Indonesia itu tidak akan hilang komitmennya untuk ikut berjuang memerdekakan Palestina.
Arab dalam konferensi persnya dia menyampaikan.
La yughayyir, la yughayyir, tidak akan berubah gitu kan.
Itu kan fakta.
Nah, Israel saja memaklumi loh.
Orang Indonesia kok mau membabi buta malahan untuk urusan ini.
Jangan sampai kemudian nantinya ketika kita batal menggelar Piala Dunia, kita di ban FIFA.
Israel tetap main di ajang-ajang FIFA, Palestina tetap main di ajang-ajang FIFA, Indonesia gigit jari karena harus di-ban oleh FIFA.
Ini dikabarkan pemerintah sedang mengambil, PLT Menpora sedang mengambil jalan tengah untuk menyelesaikan masalah ini.
Menurut Anda apa sebenarnya yang harus dilakukan oleh pemerintah?
Pemerintah harus segera memberikan komitmen.
Sekarang kan komitmen dari awal sudah diberikan oleh pemerintah.
Sejak 2019, bahkan dalam pertemuan di China dengan Infantino.
Jokowi sudah menyampaikan bahwa Indonesia akan menjamin keselamatan dan keamanan seluruh peserta Piala Dunia 24 negara termasuk Israel di dalamnya.
Tapi kan tiba-tiba ada pemerintah juga, pemerintah daerah yang menolak.
Komitmen ini yang kemudian presiden harus meminta komitmen balik kepada Iwayan Koster dan Ganjar Pranowo.
Bahkan kalau bisa minta juga komitmen.
Kalau sampai Indonesia ditolak sebagai batal jadi tuan rumah Piala Dunia, kedua gubernur ini siap nggak bertanggung jawab secara moral kepada pecinta sepak bola Indonesia?
Dan juga bertanggung jawab apabila kemudian Indonesia dikucilkan dari event-event olahraga dunia.
Karena kalau sekarang kita menolak, kita mau mencalonkan dunia olimpiade.
Kemudian nanti kejuaraan dunia olahraga pantai World Beach Game pada Agustus 2023 itu akan diikuti 100 negara.
Dan salah satu pesertanya adalah Israel.
Di mana salah satu atlet renang Israel sudah lolos kualifikasi FINA 2022 yang digelar di Hungaria.
Artinya Israel akan main di World Beach Game yang akan digelar di Bali.
Apakah itu ditolak juga oleh Gubernur Iwayan Koster?
Kalau kemudian ditolak, selesai sudah hubungan diplomasi Indonesia lewat olahraga di dunia.
Karena tidak ada kemudian federasi-federasi olahraga dunia yang akan menerima Indonesia begitu ya.
Indonesia menjadi tuan rumah kalau kemudian diskriminatif terhadap olahraga terkait dengan pesertanya.
Betul, karena dinilai tidak memegang komitmen juga sejak awal.
Tapi apakah dengan beragam penolakan ini memang Indonesia akan kehilangan statusnya sebagai tuan rumah penyelenggara Piala Dunia U20 ini?
Kemudian ada sanksi apa lagi selain yang tadi Anda sebutkan?
Dari FIFA kira-kira yang akan diberikan kepada Indonesia?
Ya, yang pertama selain dibekukan bisa jadi sanksi terburuk adalah dicoret dari anggota FIFA.
Itu sanksi terburuk.
Kemudian kita akan dikecam.
Bukan saja oleh 23 negara yang menjadi peserta Piala Dunia, tapi juga oleh seluruh negara-negara lain. Kenapa?
Mereka itu peserta Piala Dunia sudah menyiapkan.

Sudah berusaha untuk melihat situasi dan kondisi Maung.
Nginep di hotel mana, mau cari tempat latihan di mana, tiba-tiba dibatalkan.
Ini kan akan menjadi kecaman, ternyata Indonesia tidak punya komitmen.
Nah, akhirnya mencoreng untuk seluruh, bukan cuma sepak bola.
Tapi juga urusan ekonomi, urusan sosial budaya dan sebagainya.
Kita dianggap tidak punya komitmen.
Yang berikutnya, kita tidak akan bisa ikut kalau kemudian dibekukan oleh FIFA.
Kita juga akan dicoret sebagai kandidat tuan rumah Piala Dunia 2017.
Kalau kita mencalonkan. Kenapa?
Ribet lah Indonesia. Orang yang kalau nanti tiba-tiba Piala Dunia 2000.
Ada Israel nolak lagi.
Termasuk misalnya Olimpiade juga kita mencalonkan diri tidak akan bisa diterima.
Olimpiade akan ikut Israel juga gitu.
Kemudian hukuman lain yang bisa didapat dari Indonesia adalah.
Dianggap diskriminatif mencampur adukan politik dengan ekonomi.
Dan ini merupakan hal yang ditabukan dalam kegiatan olahraga.
Oleh karena itu kita berharap semoga.
Ada solusi yang terbaik yang diberikan oleh pemerintah.
Yang ditunggu oleh FIFA saat ini adalah komitmen dari pemerintah.
Menjamin keamanan dan keselamatan 24 peserta.
Kan tidak mungkin.
Undian Piala Dunia pesertanya 24, yang ikut 23.
Nanti pertandingan sepak bolanya juga Israel via Zoom.
Kan lucu gitu kan. Nah, ini kan.
Apakah dipikirkan oleh para politisi kita?
Jangan sampai kemudian nantinya.
Ketika kita batal jadi tuan rumah.
Para politisi ini balik badan, cuci tangan semuanya.
Dari apa yang mereka sudah munculkan.
Yang mengakibatkan kita batal jadi tuan rumah.
Tapi apakah Anda melihat masih ada kans untuk Indonesia?
Tetap melaksanakan Piala Dunia U20 ini.
Dan apa yang harus diambil, langkah apa yang harus diambil PSSI ke depannya terakhir, Bung Akmal?
Ya, PSSI harus melobi.
Tapi sehebat apa pun lobby PSSI.
Itu tidak akan bermakna apa-apa di mata FIFA.
Kalau tidak ada surat jaminan, gentleman agreement dari Indonesia.
Terhadap pelaksanaan Piala Dunia.
Yang harus berjalan sesuai dengan aturan.
Yang sudah ditetapkan.
Salah satu aturan juga di dalam pertandingan Piala Dunia adalah.
Yang saat Piala Dunia tidak boleh ada jargon-jargon politik di dalamnya.
Ada narasi-narasi politik jalannya.
Termasuk ada nyanyian nyanyian politik.
Rasis dan sebagainya ketika Piala Dunia digelar.
Kalau kemudian itu terjadi.
Itu akan mendapatkan sanksi berat.
Buat Indonesia sebagai tuan rumah.
Nah, ini juga harus paham. Yang kedua.
Yang paling penting yang harus dilakukan oleh.
Pemerintah saat ini adalah.
Kalau kemudian misalnya yang mengganjal.
Saat ini adalah Permenlu nomor 3.
Permenlu kan layer ketiga dalam.
Hukum di Indonesia.
Bisa keluarkan perpu misalnya.
Atau bisa keluarkan kepres.
Atau undang-undang lainnya untuk
Kaitannya khusus dengan Piala Dunia.
Kemudian apa namanya kita benar-benar.
Dilihat oleh FIFA.
Punya komitmen yang kuat.
Untuk menyelenggarakan Piala Dunia saat.
Sampai FIFA juga melihat bahwa.
Kita main-main dengan.
Apa yang sudah disepakati bersama.
Yang paling penting adalah FIFA itu punya.
Jadi kalau kemudian FIFA membatalkan.
Bisa jadi mereka itu bukan cuma berpikir.
Bali menolak tuan rumah.
Bisa jadi mungkin ada gangguan gangguan.
Teror lain yang ada potensial terjadi.
Ketika undian Piala Dunia.
Nah, ini kan juga harus diantisipasi oleh pemerintah kita.
Utamanya intelijen kita.
Dan Menteri Pertahanan.
Keamanan termasuk dalam Menko Polhukam.
Gelaran undian Piala Dunia ini.
Akan aman. Nah, kalau dibatalkan ini kan ada potensi.
FIFA melihat wah nggak aman.
Kalau kita gelar di Bali. Makanya kemudian.
Ditunggu misalnya komitmen pemerintah.
Dan mau dipindahkan ke mana?
Kalau menurut saya tempat yang paling cocok saat ini.
Dengan apa yang terjadi di.
Adalah di Jawa Timur.
Karena di Jawa Timur rata-rata adalah orang NU.
Yang NU saat ini secara
Secara apa namanya, secara.
Lisan, Ketua PBNU menyatakan.
Tidak ada masalah.
Israel gitu. Dan kemungkinan.
Surabaya bisa menjadi tempat yang bisa.
Dijadikan alternatif yang disodorkan.
Misalnya oleh PSSI untuk menjadi.
Piala Dunia. Itu pun harus dengan
Misalnya Gubernur Jawa Timur juga harus.
Menyatakan komitmen siap menjaga keamanan.
Dan keselamatan peserta drawing.
Terima kasih Bung Akmal Marhali.
Atas insight-nya pada malam hari ini.
Pengamat sepak bola Indonesia.
Kita tunggu saja.
Keseriusan dari pemerintah dan juga PSSI.
Untuk menyelesaikan masalah ini.
Dan tidak berlarut-larut sehingga tidak mencoreng.
Kembali dunia persepak bolaan tanah air.
Terima kasih, Bung Akmal, selamat malam.
Selamat malam, salam sepak bola.